Rumah dinas perwira tinggi TNI AD di Komplek Perumahan Angkatan Darat Cijantung, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Ditertibkan oleh Kodam Jaya Selasa pagi.
Penertiban rumah dinas ini diwarnai protes dan isak tangis para penghuni.
Ratusan petugas Kodam Jaya dengan pakaian anti huru hara diterjunkan di Komplek Perumahan Angkatan Darat Cijantung 2, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Untuk menertibkan 10 rumah dinas perwira Selasa pagi.
Penghuni yang sudah mendapatkan surat perintah ketiga pengosongan ini pun hanya bisa protes dan menangis.
Setelah dilakukan pemindahan, penghuni mendapatkan biaya untuk satu bulan mengontrak di tempat lain.
Kalau dibilang peringatan ada, tapi Pak Menhan sudah menjamin bahwa dipending 6 bulan.
Saya minta sampai malam deh, mobil saya udah pulang pergi nih.
Sudah berapa lama Pak menghuni di rumah ini? Ya.

Lebih lah. Ada ganti rugi nggak, Pak?
Tidak ada, dan kami udah nggak pikir gitu.
Kami hanya pikir izinkan kami rapi-rapi dengan baik.
Tidak dikasih, jam 12 harus keluar.
Rencananya rumah dinas yang ditertibkan akan ditempati oleh perwira TNI aktif.
F. Rizal, Jakarta.